Sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok memasuki babak baru.
Vonis kasusnya diumumkan oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara hari ini.
Dan berikut perjalanan kasus penodaan agama yang melibatkan Basuki Cahayapurnama.
Berawal dari video pidato Basuki Cahayapurnama di Pulau Pramuka inilah.
Kasus penodaan agama yang ditudingkan kepada Ahok bermula.
Video ini diunggah di akun Facebook bernama Buniani.
Oktober 2016 yang kemudian memicu beragam reaksi.
Buntutnya, Ahok dilaporkan sejumlah ormas atas tuduhan penodaan agama.
Guna mengklarifikasi video itu, Ahok pun meminta maaf atas pernyataan.
Jadi saya sampaikan kepada semua umat Islam ataupun.
Orang yang merasa tersinggung, saya sampaikan mohon maaf. Tidak ada maksud saya melecehkan.
Permintaan maaf Ahok ditanggapi beragam oleh sejumlah pihak.
Ada yang menerima.
Namun ada pula yang melanjutkan unjuk rasa.
Meminta aparat penegak hukum melanjutkan pelaporan kasus penodaan agama yang ditudingkan kepada Ahok.
Rangkaian demi rangkaian aksi terus berlanjut.
dari mulai empat belas oktober hingga aksi bela islam empat sebelas dua ratus dua belas tiga ratus tiga belas
Dari rangkaian aksi itu, tidak sedikit yang berpendapat bahwa aksi mengarah pada upaya Ahok melaju menjadi calon gubernur DKI Jakarta petahana.
Desember 2016, Ahok menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Jaksa mendakwa Ahok melanggar pasal 156A KUHP tentang penodaan agama. Lebih.
Dan pasal 156 KUHP tentang penghinaan atas suatu golongan.
Dalam pembelaannya di sidang pledoi 25 April 2017, Ahok mengibaratkan dirinya seperti ikan Nemo.
Ia mencoba melawan arah arus di tengah derasnya aliran arus air.
Ini pelajaran dari film Ikan Nemo. Jadi bukan soal ketangkap ikannya itu kan. Jadi orang banyak sama saya, kamu siapa? Kasih makan lagi nggak? Saya bilang.
Saya hanya seekor ikan kecil Nemo di tengah Jakarta. Seperti itu.
Dalam pilkada yang digelar 19 April 2017 lalu.
Baik dalam versi hitung cepat maupun penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU.
Perolehan suara Ahok Jarot kalah dari pasangan Anies Sandiaga.
Kekalahan Ahok Jarot ternyata mengundang simpati pendukungnya.
Dari mulai memberikan karangan bunga sebagai ucapan terima kasih.
Hingga mengirimkan lebih dari 10.000 balon ke halaman balai kota.
Terlepas dari pro dan kontra terhadap kasus yang membelitnya,
Proses hukum harus tetap berjalan.
Keputusan hakim harus diterima semua pihak.
Demi mewujudkan Indonesia sebagai negara hukum yang berkeadilan sosial bagi seluruh rakyatnya.
Molita Rusi, CNN Indonesia.